Hari ini adalah hari pertama penyelenggaraan ASEAN Summit di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait agenda KTT ke-42 ASEAN hari ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vina Nabila.
Vina, apa saja poin pembahasan yang dilakukan pada KTT ASEAN ke-42 hari ini?
Hari ini diawali dengan pertemuan tingkat menteri luar negeri negara-negara ASEAN.
Atau ASEAN Ministerial Meeting yang diselenggarakan di Ayana.
Dan diawali oleh family photo Menteri Luar Negeri ASEAN.
Untuk kehadiran Menteri Luar Negeri ASEAN yang menghadiri ASEAN Ministerial Meeting pada pagi hari ini.
Yaitu 6 negara ASEAN, ada pun dua negara ASEAN.
Yaitu Brunei Darussalam dan Singapura diwakili oleh pejabat tinggi.
Dan untuk tahun ini juga kalau misalnya.
ASEAN Ministerial Meeting yang diselenggarakan Februari awal tahun lalu.
Menteri Luar Negeri Timur Leste Adil Jiza Magno menyampaikan pembukaan pertamanya.
Dan hari ini juga Menteri Luar Negeri Timor Leste Adil Jiza Magno bergabung dalam pembahasan.
Di ASEAN Ministerial Meeting atau pertemuan tingkat Menteri Luar Negeri.
Apa saja yang dibahas terkait dengan perbincangan antara Menteri Luar Negeri?
Yang sebelumnya dibahas oleh para pejabat tinggi atau senior official meeting yang dilangsungkan 8 Mei 2000.
Salah satunya terkait dengan pembahasan perdagangan tindak pidana perdagangan orang dan juga kasus Myanmar.
Ini merupakan dua isu yang digarisbawahi atau diusung oleh Indonesia.
Karena terkait dengan TPPO ini.
Menurut catatan dari Kementerian Luar Negeri pada tahun 2020.
Menangani lebih dari 30 ribu kasus perlindungan anak.
Di mana 421 ini terkait dengan pekerja migran WNI di Kamboja.
Dan 200 lebih WNI yang akhirnya meninggal dunia akibat terkait dengan perdagangan orang.
Dan Rifana, memang ini salah satu yang digarisbawahi kalau terkait dengan pekerja migran Indonesia.
Karena berdasarkan data dari
Sampai dengan tahun 2022 sekitar ada lebih dari 9 juta pekerja migran Indonesia.
Yang saat ini sedang bekerja di luar negeri.
Dan hanya 4,6 pekerja tercatat secara legal atau mengikuti prosedur bagaimana bekerja di luar negeri.
Artinya sekitar ada 4 juta pekerja migran yang saat ini bekerja di luar negeri melalui proses non prosedural.
Ini yang menjadi perhatian.
Dikarenakan akibat dari tidak mengikuti prosedur bekerja di luar negeri.
Maka terjadi beberapa kasus di perlindungan WNI.
Yaitu salah satunya terkait dengan kekerasan, tidak diberikan kontrak kerja yang jelas, bahkan tidak digaji.
Dan tiga negara ASEAN yang membahas terkait dengan pekerja migran Indonesia yaitu Malaysia, Singapura, dan Kamboja.
Ini merupakan momen yang tepat untuk membahas dan memberantas.
Terkait dengan proses pekerja migran Indonesia yang dilangsungkan secara

Joko Widodo.
Mengatakan Indonesia mengusung isu ini agar dibahas secara tuntas.
dan tidak berhenti dieman
KTT ke-42.
dan jangan lupa di en theor show yang esper jikasomething
Adalah pertemuan para perdana.
Menteri ASEAN itu akan menghasilkan concrete deliverable atau hasil yang nyata terkait dengan pekerja migran Indonesia.
Karena tidak hanya merugikan negara-negara ASEAN, tetapi juga negara Indonesia atau warga negara Indonesia.
Yang benang kusut terkait dengan pekerja migran ini sampai sekarang belum bisa dituntaskan.
Kemudian yang kedua terkait dengan Myanmar.
Kalau misalnya pada AMM atau pada ASEAN Ministerial Meeting Rifana di Februari awal, memang tidak ada perwakilan dari Myanmar yang hadir.
Padahal ini adalah waktu yang tepat untuk ASEAN memberikan ruang terbuka untuk berdiskusi atau melakukan negosiasi terkait apa yang terjadi di Myanmar.
Terkait pembahasan five point consensus atau percobaan pembahasan perdamaian.
Khusus untuk konflik Myanmar.
Salah satu pembahasan di Five Point Consensus adalah yaitu membuka ruang diskusi secara terbuka.
Memberi bantuan kemanusiaan dan mengirim special envoy atau juru damai yang diharapkan mampu bernegosiasi.
Atau setidaknya untuk menciptakan diskusi yang terbuka agar tidak terjadi konflik di Myanmar.
Pada akhirnya memang apa yang terjadi di Myanmar akan dikembalikan kepada keputusan internal yang ada di Myanmar.
Ini yang merupakan dua isu yang saat ini dibahas, yang diusung juga oleh Indonesia.
Dan untuk hari ini rangkaian KTT ASEAN ke-42 akan dilanjutkan yaitu jamuan makan malam para Perdana Menteri negara-negara ASEAN.
Dan esok akan dimulai KTT ke-42 yang akan digelar.
Dan 11 Mei 2022 di venue utama atau di Hotel Morora yang terletak di Labuan Bajo.
Presiden Joko Widodo esok dijadwalkan akan menyambut para Perdana Menteri pukul 8 waktu Indonesia Tengah.
Adapun memang kehadiran konfirmasi kehadiran Perdana Menteri negara ASEAN dikonfirmasi hadir secara keseluruhan.
Atau 8 negara ASEAN akan hadir untuk menghadiri KTT ASEAN ke-45.
Negara Thailand yang diwakilkan oleh Wakil Perdana Menteri karena pada 14 Mei negara Thailand akan melangsungkan pemilihan umum.
Apakah ada pernyataan resmi dari Menteri Luar Negeri Republik Indonesia ataupun pemimpin ASEAN lainnya terkait penembakan yang dilakukan junta militer Myanmar?
Terhadap konvoi sejumlah diplomat yang menyalurkan bantuan ke daerah di Myanmar? Ya, Rifana, kemarin sore waktu Indonesia Tengah, Presiden Joko Widodo menyampaikan salah satu aksi atau salah satu yang dilakukan Indonesia dalam upaya Five Point Consensus adalah memberikan